Istri. Effendi, Farah udah meninggal. Kapan dia meninggalnya? Belum lama ini. Dia sakit. Aku pun terlambat mengetahuinya.
kenapa effendi ngaku ngaku bahwa farah adalah istrinya
Mengaku bahwa Farah adalah istrinya. Ada apa sih, Riz? Nggak apa-apa, Ras.
Kata Butini, kamu itu dulu bersahabat ya sama Dokter Effendi.
Kalau kamu memang bersahabat, kenapa sih kamu menolak Dokter Effendi?
Apa kamu pernah punya masalah?
Sebenarnya masalah apa sih yang bikin kalian itu bermusuhan?
Gak ada apa-apa kok, Ras.
Gak ada apa-apa di antara aku dan Dokter Effendi.
Sudah ya, Ras, nggak usah dibahas lagi.
Aku istirahat dulu.
Kalau kamu nggak mau bahas, nggak apa-apa kok, aku nggak maksa.
Ibu lama banget sih keluarnya.
Ibu tadi habis bicara sama dokter.
Sepertinya Butini baru menangis.
Ibu ketemu dengan Kamila?
Kamu tuh dari tadi nanya Kamila terus.
Ya udah aku telepon Kamila ya, biar kamu bisa ngomong sendiri sama Kamila di telepon ya.
Gak usah, Laras.
Sepertinya ada yang disembunyikan sama Butini.
Iya, tadi ibu telepon.
Katanya dia sedang sibuk.
Oh, Butini sudah telepon Kamila.
Makanya kamu jangan ganggu dia dulu. Kasihan dia.
Kamu istirahat saja ya.
Ibu mau bicara sama Laras.
Riz, aku tinggal sebentar ya.
Sayang sekali Kamila sedang sibuk.
Padahal aku ingin sekali bertemu dia.
Atau mendengar suara dia.
Ada masalah apa sih, Bu?
Tadi Bu Ambar ke sini.
Bu Ambar datang.
Dia memaki-maki saya.
Lebih hebat dari kemarin.
Memangnya kenapa, Butini?
Dia nggak setuju Kamila mendonorkan ginjalnya.
Memangnya Bu Ambar tahu dari mana?
Dia bilang Alena datang ke rumah dia.
Untuk membicarakan donor ginjal itu.

tadinya camilla sudah setuju
Cucu.
Tapi tiba-tiba Bu Ambar datang.
Dan dia marah.
Dan tidak mengizinkan Kamila untuk mendonorkan ginjalnya.
Butini yang sabar.
Sabar ya, Bu.
Ibu Dela marah.
Di satu sisi.
Ibu ingin Haris mendapatkan donor ginjal.
Ibu ingin Haris sembuh.
Tapi di sisi lain,
ibu juga nggak tegas sama camilla

tapi di sisi lain
Padahal.
Ibu sudah jelasin sama dia.
Kalau ibu nggak mau mengambil ginjal Kamila.
Ibu nggak tega karena Kamila.
karena smalu banyak menderita
Banyak menderita.
Ibu nggak sampai hati.
Kalau ginjal Kamila harus
Hamil juga.
Alena yang salah.
Seharusnya Alena nggak nemuin Kamila.
Alena yang ceroboh.
Kalau sampai Papi tidak mendapatkan donor ginjal.
Itu memang kesalahan Alena.
Kalau mau bertindak sesuatu itu harus dipikirkan dulu.
Jangan main selonong aja.
Akibatnya kan jadinya seperti ini.
Kamu harusnya rundingan dulu sama Eyang.
Alena tahu Alena salah, Eyang.
Kamu sudah merusak Alena.
Kamu sudah membuat semuanya makin kacau.
Jangan paksa Kamila.
Kamu dengerin Eyang apa enggak sih?
Kata-kata maaf kamu sudah terlambat, Alena.
Eyang kesel sekali sama kamu.
Mama ngapain masih marah-marah?
Marah, masih cemberut kayak begitu.
apapun hal yang pendapatmu
Jangan pesan tante itu dianggap seperti angin lalu, Mila.
Harusnya kamu tuh bisa menghargai orang-orang yang sayang sama kamu.
Seperti tante atau yang di rumah ini.
Jangan kamu malah membela orang-orang yang selalu menyakiti hati kamu, Mila.
Ma, udah dong, Ma.
Jangan marahin Kamila terus.
Udah ya Mila, kau makan buah yang banyak.
Mau makan buah nanti.
Makan sayurnya yang banyak supaya mama sehat.
Jadi mama gak kesel lagi ya.
Ya. Selamat malam semuanya.
Indi, kok kamu baru pulang? Kamu kan seharusnya makan bersama kita.
Soalnya seharian ini Indi sama
Jadi Indi lupa waktu deh.
Oh iya, ada yang pengen Indi kasih tahu sama kalian semua.
Sebentar lagi Indi sama Edo akan tunangan.
Dan setelah itu kami akan menikah.
Apa, Indi? Kamu mau menikah sama Edo?
Ya sebenarnya sih kita belum sampai kepikiran ke sana.
Tapi yang jelas kita akan tunangan dulu.
Makanya Indi pengen tante, om sama semuanya itu mempersiapkan diri.
Untuk menyambut kedatangan keluarganya Edo.
Enggak, Tante nggak setuju.
Kok Tante nggak setuju sih?
Kamu kan tahu kelakuannya Edo terhadap keluarga kita.
Dan Edo itu bagaikan virus yang merongrong keluarga kita, Ndi.
Kamu nih nggak ada kapok-kapoknya, Indi.
Tante, Indi tahu Edo pernah khilaf.
Tapi Edo kan udah sadar.
Makanya kita mau tunangan.
Dan Edo juga udah sadar kok kalau kita itu saling mencintai.
Jadi lebih baik lo batalkan aja pertunangan itu.
Taufan, kamu kok tega banget sih ngomong kayak gitu sama aku?
Udah deh, Ndi. Nggak usah naif.
Harusnya lu buka mata lu lebar-lebar.
Harusnya lo tahu cowok seperti apa Edo itu.
Taufan benar, Indi.
Pokoknya sampai kapan pun Tante tidak setuju kamu menikah dengan Edo.
Pokoknya Indi mau menikah sama Edo.
Tante nggak setuju.
Indi, kenapa sih kamu maksa Tante?
Kamu cari aja laki-laki lain, tapi bukan Edo.
Karena kalau dengan Edo, sampai kapan pun Tante tidak setuju.
Tante tuh kenapa sih?
Tante selalu aja menghalang-halangi kebahagiaan Indi.
Tante, ini serius ya, ini nggak main-main.
Lusa, Edo sama mamanya itu akan datang sini dan tante harus merestui hubungan kami.
Indi mau menikah dengan Edo, Tante.
Karena Edo adalah milik Indi, bukan milik Kamila.
Kava.
Maaf semuanya sebentar.
Mama nggak nafsu makan gara-gara Indi.
Mama di sini.
Kava tenang ya, Nak.
Mila juga nggak tahu, Kak.
Apa Kava sedih ya?
Karena Edo dan Indi mau menikah.
sama sama kalo bersatu ke reni
saya menulis berikutnya
Kava itu sudah memiliki.

Kak Fadil. Kak Fadil lihat, Kak langsung diem kan?
Tapi bagaimana dengan kamu, Mila?
Kamu gak keberatan kan Edo dan Indi menikah?
Kak Fadil, Mila nggak keberatan kok.
Menurut Mila, keputusan Edo dan Indi untuk menikah.
Mungkin itu adalah keputusan yang terbaik untuk mereka.
Daripada Edo terus-menerus berusaha untuk mendapatkan Kamila dan Kava.
Padahal kita sudah menolaknya terus kan?
Kava juga pasti sependapat kok sama Mila.

Apaan? Kamu serius?
dari opo call nya juga
saja ada dari omang
Ya iyalah pakai.
Kalau gitu aku mau.
Mau ngapain sih emang?
Bilang sama Edo aku mau ketemu sama dia.
Paling besok Edo aku suruh ke sini aja supaya ngomong sama kamu.
Loh, terus aku harus suruh Edo ke mana supaya ngomong sama kamu?
Bilang sama dia temui aku besok jam 3 di Taman Flamboyan.
Kenapa kamu marah-marah sama Tante Ambar?
Aku nggak akan marah kalau Tante Ambar bisa konsekuen sama keputusannya.
Ini bukan keputusan saya, Edo.
Tapi ini keputusannya kami.